Gua gak akan pernah percaya lagi.
Supaya antum mempunyai landasan iman yang kuat dan tebal.
Ana mau kasih nasihat buat antum.
Antum kalau jadi santri jangan cuma ikut kegiatan yang asyik-asyiknya doang.
Waktunya makan, antum datang.
Waktunya main musik tapi kagak diundang.
Antum jadi santri jangan numpang identitas doang.
Ana sebagai santri paling senior di sini.
Anda berkewajiban memberikan antum pencerahan. Kenapa?
Karena antum mempunyai jiwa yang gelap gulita.
Supaya umur antum panjang.
Ikutin jejak ana sebagai orang yang paling soleh sih.
Antum harus rajin sholat.
Karena orang itu tidak suka sholat.
Kalau mati masuknya kagak ke surga.
Melainkan dari neraka dong.
Ceramah anak ke dia.
Sampai kagak kuat dia mendengar kenapa? Karena panas.
Mendengarkan suara-suara anak panas.
Dalamnya syaiton, syaiton, dan syaiton.
Bagus di mananya, Bang?
Bang Faruk tuh bukannya ceramah tapi ngomel-ngomel doang.
Niat ngejahatin perasaan orang.
Yang patut kita sembah. Tidak ada lain.
Waktu saya ini di Kairo.
Saya mampir di salah satu masjid.
Saya bertemu dengan seorang marbot.
Ya, tampangnya pembawaannya sangat sederhana dan bersahaja.
Saya perhatikan dia itu kerjaannya hanya sholat, ibadah.
Mengerjakan pekerjaan yang seharusnya dilakukan marbot.
Tiba-tiba hati saya tergerak untuk bertanya pada dia.
Anda harus memilih.
Antara sholat dua rakaat dengan surga.
Apa yang Anda pilih?
Jawabannya luar biasa.
Membuat saya ternyuh, menangis, terharu sekali.
Kamu tahu toh apa jawabannya?
Dia lebih memilih.
Sholat dua rokaat.
sholat dua rokaat
Gua gak akan pernah percaya lagi.
Kok dia bisa jawab gitu, Tat?
Bukannya tujuan kita sholat.
Kan untuk mendapatkan surga, Tat.
Allahu Akbar.
Itu juga pertanyaan saya dan jawaban saya.
Ketika saya bertanya kepada dia.
Tapi dengan tersenyum.
Dia memandang saya dan menjawab.
Membuat saya lebih bergetar dan malu di hadapannya dan di hadapan Allah.
Dia jawab tuh.
Kalau sorga itu untuk jasad dan milik kita pribadi.
Milik kita, pribadi kita yang merasakannya.
Tetapi sholat dua rakaat.
Kita bersama.
Ini saya teh ke keamanatan tadi.
Ada oleh-oleh dari Pak Jaja.
Buat Ustadz Sepuh.
Karena Ustadz Sepuhnya mau ke masjid.
Jadi kan nggak mungkin bawa oleh-oleh ke masjid ya.
Jadi saya yang bawain.
Terima kasih ya.
Terima kasih ya.
Dia gadis berkerudung merah.
Tak cuma parasnya yang indah.
Dia baik, dia.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pecuy. Pi. Ini teh. Wah, ini makanya lagi bikin puisi.
Buat Wianti ya? Iya, enggak juga, Iya, kagak-kagak ya. Biar kita ngerti.
Coba lihat mana? Ah, kamu mah meni koret, lihat. Widih. Coba, coba, coba, coba lihat. Ah.
Mari solawat. Ih, keren. Kayak lagu-lagu Supi, Poy. Supi, Sufi. Iya, beda F sama F doang. Kayak orang Sunda kamu.
Mah. Poy, kayaknya ini bagus kalau dijadiin lagu ini mah. Ah, kalau urusan lagu, nyanyi lu jagonya.

Kasih melodi. Nah, langsung. Ya heula.
Lagi.
Salamullah. Gitu ya? Ya. Ya, cobalah. Ya. Lagi. Eh iya.
Ya, kalau saya perhatikan ya, April sudah mulai ada perubahan loh. Ya meskipun

tapi dia sudah mudah gak kalah lagi sama seemid apelis jadi perhatikan
Bra juga sering perhatiin Uyun kalau kita lagi belajar.
Ya kan? Ya toh? Alhamdulillah.
Ya kita doakan saja yang baik.

semoga dia bisa menjajropiget setahap

Sholatullah salamullah ala toha.
Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah.
Daripada kita pacaran, lebih baik kita sholawatan. Daripada kita berduaan, nanti bakal.
Dihasut setan. Awas jangan dekat-dekatan. Kita kan belum ada ikatan daripada. Konsen ke sini dong matanya. Yang paling.